Dan juga keinginan para buruh di tengah mungkin perusahaan yang masih belum secara penuh kembali situasi ekonominya seperti sebelum pandemi.
Jadi kita taruh bunga telang itu ke dalam, kita tutup dan kita masukkan ke dalam kulkas atau chiller.